Tiga hal untuk bisa unggul. Yang pertama itu know where your talents at.
So pastikan talenta kalian itu ada di mana, itu harus ditekuni. Yang kedua, kerja keras, harus tetap kerja keras.
Yang ketiga, ya berdoa aja kalau orang itu bakal notice kalian dan that you're lucky enough for someone to look at you and see that you have talent gitu.
Never stop playing means never stop learning. Jadi tidak berhenti bermain-main artinya kita tidak pernah berhenti belajar.
Jadi yang kami lakukan, Papermoon ini adalah wahana bermain buat kami. Untuk apa? Untuk mempelajari banyak hal.
Harapan saya buat anak-anak muda, kita harus selalu menjadikan tradisi sebagai pondasi untuk kita selalu berkarya.
Karena tradisi ini yang menguatkan kita, tradisi ini yang membuat kita berbeda dari bangsa lain, tradisi ini yang membuat kita unggul secara nasional maupun internasional.
Usianya masih belia.
Menyanyi dan bermain musik telah menjadi panggilan jiwanya sejak berusia 10 tahun.
Gadis kelahiran Jakarta 13 Desember 2000 ini unggul dengan kepiawaiannya menciptakan lagu. Namanya Andrea Turk. Know nothing about you.
Pada 2 April 2019, Andrea merilis debut album perdananya bertajuk Andreater.
Ada 14 lagu dalam album ini. Semuanya adalah ciptaan Andrea.
Dan ya, semua lagunya Andrea tulis sendiri. Ya.
Album ini lebih ke pengalaman dan kisah hidup Andrea yang Andrea pernah alami dan juga terinspirasi oleh pengalaman orang-orang juga.
Jadi this is just me trying to tell people and share.
Karirnya sebagai penyanyi dan musisi muda tanah air melejit setelah memenangkan kompetisi menulis lagu berskala internasional.
Yang dihelat oleh Song Academy.
Di Inggris pada 2019.
Ia berhasil menyisikan lebih dari 100 peserta dari berbagai negara.
Who We Are adalah lagu ciptaannya yang berhasil menjadi juara pertama dalam kompetisi tersebut.
Who We Are itu gue yang mengangkat tentang pencarian jati diri, lebih ke masa-masa remaja.
Di mana remaja ini masih bimbang dan masih bingung antara mau apa.
Dan ya akhirnya Andrea kepingin kayak, yaudah, let's just have some fun gitu, let's just embrace who we are.
Tak hanya itu, di tahun yang sama, Andrea pernah menjadi satu dari 50 wanita di dunia.
Yang berhasil meraih penghargaan Top 50 Women Leaders International Award 2019.
Sebagai musisi, penyanyi, dan penulis lagu dari Women Leader International Network Vietnam.
Kemampuan Andrea menulis lagu di usia muda terbilang luar biasa.
Darah seninya mengalir dari salah seorang pahlawan nasional Indonesia.
Wage Rudolf atau W.R. Supratman, pengarang lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Ya, Andrea adalah cicit buyut WR Supratman.
Generasi keempat dari keluarga besar Mbah Ngadini Supratini, kakak kandung WR Supratman.
Dia itu adalah turunan dari Wage Rudolf Supratman.
Wage Rudolf Supratman dimasukkan ke sekolah Belanda, maka dia bisa berbahasa Belanda.
Dan mengetahui huruf-huruf balok untuk menciptakan suatu lagu-lagu.
Dan ternyata lagunya yang dipilih ya lagu Indonesia Raya itu pada tanggal 28 Oktober 1945.
Yang dikumandangkan di Hari Sumpah Pemuda.
Dan itu menggema dan menggerakkan hati semua bangsa Indonesia.
Dan Andrea, setitik darah itu berbicara kalau dia itu adalah Wage Rudolf Supratman.
Berbeda dengan penyanyi wanita muda Indonesia kebanyakan.
Totalitas Andrea membuat lagu patut diantungi jempol.
Bahkan pengerjaan lagu-lagu untuk album keduanya diproduksi olehnya sendiri.
W.R. Supratman ini memberikan inspirasi sebesar apa untuk Andrea?
Sebelumnya sih Andre nggak tahu sama sekali kalau Andre itu keturunannya Pak WR Supratman.
Sampai waktu itu Andre ikut kompetisi nyanyi di Indonesia dan mama saya bilang,
Andre, Andrea sebetulnya cicit buyutnya Pak WR Supratman loh.
Tapi semenjak itu juga hal itu membuat Andrea mendorong untuk.
Terus berkarya lah dan terus menekuni bidang musik.
Karena udah mengetahui bahwa Andrea adalah keturunan Pak W.R. Supratman, adalah.
I don't know, it's just like ini adalah sesuatu hal yang Andrea harus lakukan.
Jadi Andre terus terus berkarya.
Keyakinan Andrea menjadi penyanyi, musisi, penulis lagu, dan produser semakin mantap.
Ketika dukungan orang tua.

Di mata Endang ibunya, musik telah mengubah Andrea menjadi sosok yang lebih percaya diri.
Andra itu yang saya tahu dia pemalu anaknya.
Melalui musik ini lama-lama membuka diri dia sendiri.
Akhirnya dia mulai open up sedikit.
Memang harus ada kita dorong juga.
Dan dia itu sangat perfectionist.
Jadi kalau dia kerjain suatu project,
Itu kadang suka agak lama bukan karena dia nggak bisa.
Belajar dan belajar.
Inilah yang membawa Andrea menuju kesuksesan.
Bagi Andrea, menggeluti bidang seni musik tak hanya berpatok pada satu jenis musik saja.
Kemampuannya terus berkembang ketika ia memutuskan untuk mempelajari musik elektronik pada 2017.
Dari sinilah ia kemudian piawai memproduksi musik untuk lagu-lagu yang ia ciptakan.
Di mata temannya, Andrea adalah sosok yang kreatif dan tak pernah kehabisan ide dalam menciptakan lagu.
Jadi kalau misalkan saya ke rumahnya dia.
Gitu. Terus dia tiba-tiba udah nawarin kayak.
Terus produktivitasnya tuh tinggi gitu.
Jadi kayak tiap minggu mungkin dia bikin lagu, bikin lagu.
ada aja ide yang kalau misalkan lagi bengong gitu oh ini ada lagu baru

Orangnya tuh sangat amat kreatif sih menurut saya.
Ya, Andrea Turk membuktikan bahwa kreativitas tanpa batas.
Menjadi faktor penting dalam mengasah kemampuan yang dimiliki oleh setiap orang.
Baginya, usia muda bukan untuk dilewatkan begitu saja.
Ia berharap semakin banyak generasi muda yang berkarya.
Dan berhasil membawa nama Indonesia unggul di mata dunia.
Tiga hal untuk bisa unggul.
Yang pertama itu.
Ada di mana itu harus.
Ditekuni. Yang kedua.
Harus tetap kerja keras.
Kalau orang itu bakal.
Notice kalian dan
Talent gitu. Dan kalau misalkan
Yang ketiga dan yang pertama.
Pada 2011. Kisah nyata antara Widodo Suwarjo dan
Kekasih masa lampaunya dalam.
Secangkir kopi dari Playa ini.
Ditulis oleh Maria Tri Sulistiani.
Penggagas Papermoon Puppet Theater.
Yang akrab disapa Ria.
Ketika kita memutuskan untuk
Berkomitmen membuat karya tentang.
Tragedi 65 gitu. Ada sejarah.
Bangsa yang tidak diketahui.
Oleh bangsanya sendiri.
Anak muda zaman sekarang.
Itu tuh nggak denger, nggak tahu tentang 65.
Gitu. Zaman kita dulu.
Itu tuh isinya propaganda.
Jadi sebenarnya sejarah yang mana sih?
Yang harus kita amini sebagai sejarah.
Bahkan sejarah keluarga kita nih gitu.
Banyak ya, maksudnya banyak banyak.
Yang terkena imbas kan gitu. Bahkan mungkin.
Kalau kita runut-runut nih, oh saudara.
Kita ada yang ternyata kena imbasnya.
Oh, teman kita ada yang kena imbasnya gitu.
Pola didik yang terjadi kan.
Pola didik yang terimbas dari zaman itu gitu.
Begitu banyak orang-orang pintar.
Itu yang kemudian memang juga terkena imbasnya.
Dan itu membawa warna Indonesia.
Sampai hari ini.
Secangkir kopi dari Playa.
Adalah satu dari sekitar
Judul pementasan.
Kelahiran Jakarta 4 November 19.

Ciri khas pementasan.
Teater boneka Papermoon adalah.
Narasi dan dialog.
Namun lebih mengutamakan rasa.
Paper Moon itu artinya
Membuat bulan dari kertas.
Membuat hal istimewa dari hal yang sangat.
Sederhana dan semua orang bisa.
Membuat bulannya sendiri. Jadi sebenarnya itu.
Alasan kenapa saya menggunakan.
Kami memilih nama Papermoon gitu.
Ria tak sendiri.
Bersama suaminya Iwan Effendi.
Ia mendirikan Peppermoon Puppet Theater.
Pada 2 April 2006.
Iwanlah yang berperan sebagai
Penata artistik dan menciptakan.
Karakter boneka-boneka Papermoon.
Selalu berawal dari cerita sih kalau desain bonekanya.
Jadi cerita dulu terus.
Aku biasanya bikin sketch-sketch gitu.
Sketch kasar sambil
Membicarakan itu dengan Ria.
Karena dia yang
Nulis skrip dan dia sutradaranya.
Jadi biasanya di satu cerita Papermoon ada.
Ada range emosi kan.
Jadi seberapa sedih dia.
Seberapa seneng. Yang penting seberapa
Seneng karena sebagian besar kisah.
Di Papermoon itu menyedihkan.
Jadi yang penting seberapa senangnya malahan.
Proses memunculkan Inpres.
Melalui lampu itu jadi penting.
Jadi biasanya aku desain juga pakai lampu.
Selain Ria dan Iwan,
Peppermint Puppet Theater memiliki tiga pemain boneka.
Mereka turut berkontribusi dalam menjaga eksistensi teater ini.
Capek juga ya, lumayan ya.
Sebenarnya kalau memainkan boneka Papermoon ini.
Ada teknik apa saja, Mas Benny?
Kita ada beberapa teknik untuk memainkan bonekanya memang.
Tapi kebanyakan sih kita menggunakan teknik bunraku dan kuruma ningyo.
kursi beruda ini
Kalau Kuruma Ningyo itu teknik satu boneka dimainkan satu puppeteer atau satu pemain.
Seperti saya.
Ya, menggunakan kursi beroda ini.
Terus ada satu lagi yang biasanya kita bermain satu boneka dimainkan 2, 3 orang atau lebih.
Itu namanya bunraku.
Jadi kita adaptasi dari teknik permainan boneka tradisional Jepang.
Itu bisa berdua begitu.
Ya, jadi dimainkan berdua.
Satu misalnya pegang kepala sama tangannya.
Nanti masnya pegang mainin kakinya.
Atau tiga orang biasanya bisa gitu juga.
Nah, berarti kalau untuk bisa bermain dengan dua pemain boneka begitu ya.
Berarti harus punya rasa yang sama begitu untuk menceritakan kisahnya atau seperti apa?
Benar ya, memang kita harus benar-benar koordinasi ya.
Jadi yang jelas itu banyak latihan.
Dan karena di Papermoon ini timnya juga kecil.
Terus kita sering latihan bareng.
Jadi terus chemistry-nya dapat aja begitu. Jadi.
Bagi Ria dan teman-temannya, seni teater boneka patut dilestarikan mengingat Indonesia belum memiliki sekolah atau pendidikan formal.
Yang menyediakan fasilitas pembelajaran khusus mengenai karya seni jenis ini.
Karena itulah, di tahun 2019, Papermoon Puppet Theater menciptakan sebuah program belajar bagi siapa saja.
Yang ingin menggeluti seni teater boneka melalui Pupa Puppet Lab.
Fungsinya adalah Papermoon memfasilitasi seniman-seniman yang ingin bikin pertunjukan teater boneka mereka sendiri gitu.
Jadi sekali lagi balik kepada cita-cita awal bahwa kita ngerasa medium ini nih menarik banget gitu.
Ketika ini bisa dieksplorasi oleh lebih banyak orang, ini pasti akan menemui temuan-temuan yang sangat asik gitu.
Apalagi dengan seniman-seniman dari berbagai background ya.
Kali ini teater boneka yang dipentaskan adalah Tangkupen.
Sikatan dari binatang kujadikan papet hasil kreasi peserta.
Berbeda dengan boneka Peppermoon, Tangkupat mengangkat cerita yang khusus bagi anak-anak sebagai target penonton.
Karakter boneka yang dimainkan terdiri dari hewan-hewan langka endemik Indonesia.

Benar berterima kasih banget karena dari jurusanku sendiri itu kan desain.
Jadi kayak semua berpacu pada layar gitu loh.
Dan sedangkan aku membutuhkan sebuah pertunjukan yang bisa dipegang, bisa dirasakan oleh panca indera secara langsung.
Itu benar-benar menyenangkan.
Selain menyebarkan ilmu teater boneka kepada anak-anak muda,
Peppermint Puppet Theater juga kerap menciptakan cerita-cerita syarat makna yang dapat ditonton oleh masyarakat luas melalui sosial media.
Video berjudul Mother yang diunggah ke jejaring sosial YouTube ini misalnya.
Video ini menampilkan boneka Peppermint dengan karakter seorang ibu.
Jadi tidak berhenti bermain-main artinya kita tidak pernah berhenti belajar.
Jadi yang kami lakukan, Papermoon ini adalah wahana bermain buat kami.
Untuk apa? Untuk mempelajari banyak hal.
Mempelajari manusia, mempelajari masalah, mempelajari dunia.
Jadi kenapa harus ada terus Papermoon ya?
Karena kami merasa selagi masih banyak cerita di bumi ini yang belum disampaikan, itu tugas kami untuk ada.

Namanya Batara Saverigadi Dewandoro.
Di samping yang pertama senang, yang pastinya yang kedua.
Kayak merasa punya tanggung jawab.
Karena menurut saya pribadi, tradisi ini yang menjadi corak yang membedakan kita dengan bangsa lain.
Aku putri dari pertapaan Argomulyo.
Kecintaan anak ketiga dari empat bersaudara ini terhadap tari tradisional.
Tumbuh subur ketika dukungan orang tuanya mengalir deras.
Darah seninya mengalir dari Suryandoro, ayahnya, dan Dewi Sulastri ibunya yang juga penari.
Waktu itu saya tidak berpikir anak saya untuk meneruskan kami sebagai penari ya.
Yang punya background penari.
Tapi ternyata ketika anak saya ya.
Khususnya Batara itu mengikuti pentas-pentas kami.
Ternyata di situlah timbul rasa Bathara untuk mengikuti jejak orang tuanya.
Kami kaget karena kita belum memberikan apa istilahnya pembekalan pada para.
Tiba-tiba tahu-tahu dia menata.
saya menjadi penata tari untuk tujuh belas agustus
Jadi ketika masih umur sekitar 6 tahun.
Menguasai lebih dari 20 jenis tarian Nusantara.
Tak lantas membuatnya berpuas hati.
Mulai 2012, Batara mengabdikan diri sebagai penata tari dan pemain drama wayang.
Di Lembaga Seni Swargaloka.
Saya rasa orang-orang yang membantu drama wayang untuk sukses.
Itu mereka sangat-sangat visioner.
Karena kita sama-sama mempunyai misi dan visi dan misi.
Untuk membuat drama wayang ini bisa menjadi salah satu pertunjukan.
Yang digandrungi masyarakat Indonesia sendiri.
Tapi juga bisa.
Sebagai destinasi wisata masyarakat internasional.
Karena kami pengen drama wayang ini bisa seperti Broadway-nya di Amerika.
Kemudian drama wayang ini bisa menjadi seperti itu di Indonesia. Gitu.
Tari tradisional yang dimainkan dalam drama wayang beragam.
Di sinilah Batara mengekspresikan dirinya.
Menciptakan gerakan tari dengan kreativitas yang ia miliki.
Meski sumber inspirasi tarian yang ia ciptakan berasal dari berbagai daerah di Nusantara.
Namun pakem-pakem gerakan tari Jawa tak lantas dihilangkan.
Mengingat drama wayang adalah seni pertunjukan yang berkiblat dari wayang orang klasik.
Susah sekali ternyata ya.
Jadi sebenarnya kalau untuk tari tradisional Jawa di drama wayang ini memang semua ada pakemnya.
Dari kepala, tangan, jari, sampai kaki, itu ada pakem-pakemnya begitu. Benar. Susah juga ya.
Tapi ngomong-ngomong nih untuk soal tari tradisional Jawa yang diaplikasikan dalam drama wayang, itu tari seperti apa saja? Iya, bener,
Kita sebenarnya ngambilnya bukan hanya Jawa secara basic.
Tapi kita juga bisa mengambil dari berbagai unsur tradisi yang ada.
Kayak Sunda juga, terus Jawa Timuran juga, terus ngambil Bali juga.
Tergantung kebutuhan ceritanya.
Kalau untuk penokohannya sendiri.
Kita memang based on tradisi Jawa gaya Surakarta.
Dari 156 pementasan drama wayang Swargaloka,
Ada 8 judul drama wayang yang tariannya ditata oleh Batara.
Sang Penjaga Hati yang dipentaskan pada 2019 adalah salah satunya.
Kreativitas dan perjuangannya menjaga seni tradisi sukses.
Menuai banyak prestasi.
Pada 2013, tari garapannya berhasil menjadi juara pertama tingkat nasional.
Pada Festival Selaras Pinang Masak yang digelar di Jambi.
Di tahun yang sama,
Ia bahkan pernah mendapatkan piagam penghargaan Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Sebagai penata tari tradisional Jawa termuda se-Indonesia.
Saat usianya menginjak 16 tahun.
Batara juga pernah mendapatkan penghargaan kebudayaan.
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan pada 2015.
Atas dedikasi dan pengabdiannya dalam bidang seni tari dan koreografi kategori remaja.

Di mata murid-muridnya, Batara dikenal sebagai sosok muda yang disiplin.
Kecintaannya terhadap seni tradisi berhasil ditularkan kepada banyak generasi muda.
Saya terinspirasi dengan karakter beliau itu sesuatu hal yang tidak ia sadari.
Terkadang kan ia memberikan inspirasi.
Tapi saya lebih kayak hal-hal yang tidak dia sadari terinspirasi sayanya.
Seperti itu, kayak mungkin dia saat menarikan.
Saat ia sedang memberikan.
Pembelajaran kepada murid-muridnya.
Tentang ia memberikan pengalaman-pengalamannya.
Sudut pandang ia berdiri, berbicara.
Itu tuh tergambarkan sesuatu hal yang membuat saya itu terngiang aja.
Dan dulu pernah beliau itu berkata bahwa
Jadilah yang berbeda dari yang lainnya.
Jadi itu selalu saya ingat terus.
Batara Saverigadi Dewandoro.
Penata tari sang penjaga seni tradisi.
Semangatnya mempopulerkan drama wayang kepada kaum milenial.
Lahir dari kreativitas yang tak gagal.
Baginya, seni tradisional adalah identitas sebuah bangsa.
Ia senantiasa memanggul tanggung jawab.
Agar seni tradisi tetap unggul.
Dengan merangkul generasi muda Indonesia.
penata tari sang penjaga seni tradisi
Harapan saya buat anak-anak muda.
Kita harus selalu menjadikan tradisi sebagai pondasi.
Untuk kita selalu berkarya.
Karena tradisi ini yang menguatkan kita.
Tradisi ini yang membuat kita berbeda dari bangsa lain.
Tradisi ini yang membuat kita unggul.
Secara nasional maupun internasional.

Bye.